Zaman udah digital, mau transfer-transfer, ya tinggal klik.
Gak cuma real time, BI Fast juga 24 jam, 7 hari seminggu, lengkap, aman, dan pastinya efisien.
BI Fast sepanjang waktu, seketika.